Kalau Febri mau, nanti setelah kita dapat ijazah SMP, kita daftar TKW bareng yuk.
Siapa tahu kita bisa ditempatkan berdekatan.
Kan enak juga punya teman sekampung di negara lain.
Ini teh udah mau maghrib, Klau. Febri pamit pulang dulu ya.
Teh udah mau masuk puasa, jadi pelajarannya udah selesai gitu katanya. Masih belajar seperti biasa kok, Bu. Nanti bulan puasa baru kurikulumnya diganti. Jangan-jangan Denny teh ada masalah lagi, Bu.
Ada apa ya, Bu Guru?
Saya juga belum tahu, Bu. Makanya saya itu datang ke sini.
Ya udah, nanti coba saya tanyain.
Siapa tahu dia ada masalah sama temen-temennya.
Iya, Bu. Ya sudah kalau begitu saya pamit dulu ya, Bu.
Ya, Bu Guru, makasih banyak ya.
Waalaikumsalam, makasih ya Bu Yola.
Ren.
Febri, tumben datang ke sini.
Gak usah, biar Febri duduk di sini aja.
Febri, kenapa tadi nggak ikut belajar kelompok?
Claudia, apa sih alasannya Claudia sampai nggak mau sekolah tinggi?
Karena Claudia teh sayang sama orang tua.
Kasian, biaya sekolah kita teh mahal.
Mama kita kerja ke luar negeri.
Kasian kan kalau uangnya habis hanya untuk biaya kita sekolah.
Tapi kan kalau kita sekolah tinggi juga bisa merubah hidup kita, Klau.
Kita bisa mendapatkan pekerjaan yang bagus.
Kita juga bisa membahagiakan orang tua kita.
Tapi kan itu perlu waktu lama atuh, Pep.
Kasian kan mama yang cari uang di luar sana.
Mama cari uang sampai kerja ke luar negeri, Pep.
Hanya untuk dapat uang 6 juta sebulan.
Dia teh rela ninggalin kita dan pisah sama bapak.
Kita juga kan terpaksa diurusin sama bapak.
Kalau kita cepet kerja, kita bisa bahagiain orang tua kita.
Orang tua kita bisa berkumpul.
Kita juga bisa meringankan beban orang tua kita.
Kalau kita kerja, kita tak bisa modalin orang tua kita, Pep.
Mereka bisa bahagia tanpa menunggu lama.
Memangnya Febri gak kasihan apa sama bapak?
Dan Ibu Febri.
Bi, Kang, si Denny.
Akang potong jenggot.
Sekalian sama potong rambut.
Habisnya gerah udah kepanjangan.
Tumben, dari kemarin yang suruh potong gak pernah mau.
Sekarang tiba-tiba potong sendiri.
Ici yang minta sama Mengkos buat potong jenggot.
Biar gak kelihatan.
Masa potong rambut, cukur jenggot.
Lagian Pep, kerja jadi TKW itu bukan hanya untuk meringankan beban orang tua kita.
Tapi bisa buat kebaikan kita juga.
Kalau kita dari SMP udah kerja.
Tahun kita udah bisa punya motor, beli rumah.
Kita juga bisa mencukupi kehidupan kita sehari-hari kok.
Paling tidak sekitar umur 25, tabungan kita cukup kok buat kita beli rumah.
Tabungan kita juga udah cukup buat kita bikin warung.
Coba kalau kamu kuliah dulu.
Lulus kuliah aja umurnya 23 atau 24.
Umur berapa, Pep?
Baru kamu bisa beli rumah.
Gaji sarjana aja sekarang kecil.
Mau ngumpulin uang sampai umur berapa, Pep?
Baru kamu bisa menyenangkan orang tua kamu.
Kalau kita dari SMP udah kerja.
Umur 30-an kita bisa pensiun dari TKW.
Kita udah bisa punya modal buat bikin warung.
Jadi, kalau kita udah tua,
Kita teh gak perlu capek-capek lagi kerja.
Orang tua kita juga hidup nyaman dengan hasil dari warung itu.
Omongan kamu teh bener juga, Klau.
Makanya, kok dia teh gak mau capek-capek belajar.
Yang penting bisa lulus SMP udah cukup.
Biar Claudia teh bisa cepet-cepet daftar TKW.
Kalau Febri mau, nanti setelah kita dapat ijazah SMP.
Kita daftar TKW bareng yuk.
Siapa tahu kita bisa ditempatkan berdekatan.
Kan enak juga punya teman sekampung di negara lain.
Ini teh udah mau maghrib, Klau.
Febri pamit pulang dulu ya.
Ngumpet atuh Kang Dadang.
Takut digebukin Mak Suha lagi.
Dia pasti lagi cari orang nih buat alasan sama Mas.
Alah, alasan saja kamu, Dang.
Bilang saja kamu kangen sama.

nih kalau diate mau kangen sama dia
saya mau kangen sama dia
Kalau ketemu dia teh malah pusing, tau nggak?
Pengen minum obat.
Geli saya mah udah mudik. Males.
Salamnya kalau ketemunya.
Ini kan rumah saya.
Eh, jagoannya datang.
Jangan ketawa-tawa gitu terus.
Kamu temen lagi susah, kamu malah seneng banget kayaknya.
Kamu digebukin sama Mak Suha lagi?
Kalau saya nggak ada hubungan apa-apa sama Icilnya.
Kalau nggak ada apa-apa, kenapa kamu boncengin Denny sama si Ice?
Malah Edward tidak kamu jemput.
Saya sama Ice ketemu di jalan.
Ice minta tolong sama saya untuk nganterin ke sekolahnya Denny buat jemput Denny.
Pas di jalan ban saya teh bocor.
Makanya nggak sempet jemput Edward.
Kamu cari alasan dulu yang bener, Ceng.
Nanti kalau saya ngomongnya begitu malah saya yang digebukin sama Mas Suha.
Saya tidak mau.
Kum atuh kum.
Tolongin saya kenapa sih, Kum?
Masa si Dadang?
Yang ada dia manas-manasin Mas Suha malah.
Gak mungkin juga si Idoi kan?
Eh, saya juga nggak mau digebukin sama Mas Suha tuh, Ceng.
Kamu harus bertanggung jawab, Ceng.
Ya berani bertanggung jawab.
Atuh Kum, tolongin saya kenapa sih Kum?
Takut sama Mas Suha, Kum.
nanti saya dibunuh
Pukulin lagi sama dia.
Ya ampun, Kum, kamu teh tega bener sama saya.
Masa sekarang teman lagi susah kamu gak mau bantuin?